Habis itu dua orang, Kang Idoi sama Jennifer.
Sekarang tiga orang.
Besok mau berapa orang coba?
Sekampung yang ada hilang semua.
Kalau sekampung mah namanya bukan hilang.
Pokoknya kayak orang-orang sekampung pada pergi gitu.
Itu mah bukan eksodus tut, namanya bedol desa.
Tapi kalau anak-anak gaul Jakarta ngomongnya itu eksodus.
Bukan bedol desa.
Lama amat dari mana?
Jennifer sama Debbie hilang, Nek.
Kita juga nggak tahu mereka pada ke mana, Mak.
Tapi tasnya ada di sekolah.
Aceh mau bantuin nyari Debbie sama Jennifer dulu nya, Mak ya.
Buruan atuh cari.
Ganti baju, sholat, baru makan ya.
Kamu.
Kamtip, Debbie, Veronica sama Jennifer hilang.
Nggak tahu juga, Pak Ustadz, di sekolahnya teh mereka nggak ada.
Yang ada cuma tasnya aja.
Tunggu apa lagi?
Pasti ada yang lihat ke mana mereka pergi.
Kalau memang mereka pergi, pasti naik angkot, Pak Ustadz.
Ini pasti penculikan, Pak Ustadz RW.
Buruan, umumkan pada semua warga.
Biar mereka juga ikut mencari.

Perhatian, perhatian buat warga Ciraos. Jenny.
Dan Veronica belum kembali ke sekolah sejak.
Kecurigaan awal kita adalah penculikan.
Awasi gerak-gerik orang yang kalian tidak kenal.
Dan segera laporkan.
Dan jangan biarkan anak-anak jauh dari pemantauan kalian.
Jangan lengah sedikit pun.
Awasi gerak-gerik orang yang kalian tidak kenal. Dan segera laporkan. Dan jangan biarkan anak-anak jauh dari pemantauan kalian.
Anak anak kita di taman bermain.
Yuk, buruan jemput.
Pulang dulu, Ce.
Ini teh anak saya.
Anak kamu yang itu.
Mau puasa jadi banyak kasus.
Saya permisi dulu ya, Nin.
Kasian Ronaldo nggak ada yang jagain.
Tukang. Awasi gerak-gerik orang yang kalian tidak kenal.
Dan segera laporkan.
Dan jangan biarkan anak-anak jauh dari pemantauan kalian.
Ingat, jangan lengah sedikit pun.
Ini baru kamtib.
Kang, punten, Kang.
Ada naikin anak sekolahan nggak ya?
Isinya anak soleh semua, Kang.
enggak maksud saya teh tiga anak perempuan umur sepuluh tahunan dari sd negeri siraos
Isinya penuh anak-anak sekolah, tapi udah pada turun semua, Kang.
Yaudah lo nyeram.
Anak bapak-bapak semuanya pada di dalam.
Ini bagaimana ya, semua supir angkot udah kita tanyain, gak ada yang lihat anak-anak kita ini teh.
Bukannya tidak melihat, Dang.
Semuanya pakai seragam SD.
Mana tukang angkotnya memperhatikan?
Mikir atuh, Ceng.
Pedut, ini teh saya juga lagi mikir.
Mungkin diculik ya, Kum.
Hush, Doi. Jangan nakut-nakutin atuh, Doi ah.
Dang, Idoi tidak bermaksud menakut-nakuti.
Jeniper kan juga hilang.
Tidak ada gunanya kita marah-marah sekarang.
Yuk kita cari lagi ke sana yuk.
Emang aneh sih tuh.
Dulu cuma satu orang.
Habis itu dua orang.
Kang Idoi sama Jennifer.
Besok mau berapa orang coba?
Sekampung yang ada hilang semua.
Kalau sekampung mah namanya bukan hilang.
Pokoknya kayak orang-orang sekampung pada pergi.
Itu mah bukan eksodus tuh.
Eh, tapi Mams.
Bener kali ya katanya Om Aming.
Mungkin aja mereka itu diculik.
Bisa jadi sih, Tut.
Apalagi sekarang udah mau puasa.
Tapi si Aming mah gak bisa terlalu didengerin juga sih ya.
Orang isi otaknya juga udah ribet.
Bikin mumet. Tahu nggak kamu mumet?
Ya tau lah, Mams.
Moms tuh kalau kasih pertanyaan cetek.
Memangnya nyari apa sih di gerobak saya?
Kenapa nyari-nyari gerobak saya?
Bisa aja Mang Apip teh yang menyembunyikan.
Kita cari ke tempat lain.
Ronaldo teh bagaimana?
Sudah lebih baik.
Rabbil alamin.
Mau mengurus Ronaldo.